Manusia membantah pernyataan Ombudsman.
Yang dalam sidaknya menemukan adanya kamar tahanan mewah.
Untuk Setia Novanto di Lapas Sukamiskin.
Mereka mengklaim ada 52 kamar tahanan berukuran besar.
Di Lapas Sukamiskin yang sudah dibangun sejak tahun 1980.
Salah satunya yang kini ditempati oleh Novanto.
Menteri Yasona Lauli mengungkapkan hal itu.
Saat melakukan kunjungan ke Bangka Belitung.
Pihaknya justru menilai dalam sidaknya.
Komisioner Ombudsman Nini Rahayu.
Tidak terlihat ataupun tidak melihat secara keseluruhan lapas.
Tetapi hanya sebagian.
Sebab menurut Yasonna, ruang tahanan besar.
Seperti yang dihuni Novanto bukan cuma satu.
Melainkan ada 52 kamar yang sudah dibangun.
Sejak zaman Belanda pada 1980.
Selain itu ada tiga kelas kamar tahanan.
Yaitu yang berukuran besar, sedang, dan kecil.
Di Lapas Sukamiskin itu ada 52 kamar yang sama besarnya.
Jadi itu sudah dibangun tahun 1918.
Tidak ada keistimewaan kamarnya itu.
Bahwa ada 3 kelas kamar di sana, ada.
Ada yang besar, ada yang sedang.
Dulu zaman Belanda, kalau kamar yang besar itu di
Kalau ada tahanannya perwira-perwira ditaruh di atas, yang besar.
Perwira ke bawah ditaruh di sedang.
Jadi ada 50-an lagi kamar yang seperti kamar Setnov.